Paman memakan tanpa seizin pemiliknya.
Kalian berdua memang bodoh.
Bagaimana kalau Dewi Arundalu marah?
Dan menurunkan kutuk.
Kami semua sengsara.
Warga semua sengsara.
Paman, siapa Dewi Arum?
Dewi Arundalu itu sesembahan kami.
Astagfirullahaladzim, Paman.
Kita sesama manusia saling menyembah.
Menyembahlah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Terima kasih, Kanda.
Menjadi bagian dari keluarga ini.
Maaf, Kakanda.
Kembalikanlah mahkota Rai Kentrimanik.
Di depan seluruh rakyat Pajajaran.
Untuk mengembalikan kemuliaannya.
Tidak, Yunda. Tidak, jangan lakukan itu.
Tidak mungkin aku menerima kesempatan menjadi ratu kembali.
Sedangkan Rakaku Amuk Marugul.
Sedang mendekam di penjara.
Aku tidak mungkin bisa bersenang-senang di atas penderitaannya, Kanda.
Ibunda Ratu Kentering Manik menolak pembebasannya dari
Hukuman.
Apa yang sedang dia rencanakan sebenarnya?
Tapi tetap saja aku khawatir sama ibu.
Aku harus pergi dari sini.
Maafkan aku karena tidak menuruti perkataan kalian untuk tetap tinggal.
Aku sangat khawatir dengan ibuku.
Yo, duh. Enak sih nama.
Milik, milik.
Oh, ternyata ini.
Biasa. Hei! Apa yang kalian lakukan? Kenapa kalian memakan sesajenku?
Tunggu, Paman. Kenapa, Paman? Kenapa Paman ingin memukul Paman Aman dan Paman Amin? Bagaimana aku nggak
Mereka mengacak-acak sesajenku.
Raden, ini makanannya saya makan.
Nemu, Raden, di sebelah sana. Daripada mubadir, Raden. Paman juga salah. Tidak baik, Paman. Paman.
Mungkin paman memakan tanpa seizin pemiliknya. Paman izin dulu. Kalian berdua memang bodoh.
Bagaimana kalau Dewi Arundalu marah dan menurunkan kutuk? Kami semua sengsara. Warga.
Semua sengsara. Paman, siapa Dewi Arun? Dewi Arundalu itu.
Dia penguasa desa ini.
Astagfirullahaladzim, Paman. Tidak baik kita sesama manusia.
Menyembahlah hanya kepada Allah.
Kalau sampai Dewi Arundalu menurunkan bencana, kalian semua akan menyesal.
Buat. Sepertinya anak itu sedang main-main dengan kita.
Mereka tidak tahu berurusan dengan siapa. Kalau sampai Dewi Arumdalu murka, kampung ini pasti
Subhanahu wa taala. Semua bencana pun itu semua atas izin.
Sebenarnya kamu siapa? Namaku.
Bangunlah, bangunlah semua.
Karena aku ingin membuat pesantren.
Kami permisi dulu.
Kita tidak boleh memakan sesuatu tanpa izin daripada orang yang mempunyainya.
Dan juga kita tidak boleh makan persembahan untuk selain Allah.
Artinya, makanan itu atau hewan.
Tidak disembelih atas nama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu tidak boleh dimakan, Paman.
Paman. Ya, Raden.
Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Baqarah ayat 173.
Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengharamkan bagimu bangkai.
Dan juga sesembelihan yang dipersembahkan selain Allah Subhanahu wa taala.
Tapi Raden, kalau nggak dimakan sayang atuh Raden, ini jadi mubazir, Raden.
Berikan saja kepada hewan ternak.
Ayo paman, kita lanjut ke perjalanan kita.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Mereka harus diberi pelajaran.
Semoga saja aku bisa mendapatkan makan.
Gua itu sudah tidak jauh lagi.
Kita tangkap mereka malam ini juga.
Aku harus segera memberitahu Kenanga.
Mohon maaf.
Hamba tidak mengetahui.
Tahu ini.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.